Puluhan penjudi di Lumajang lari kalang kabut saat petugas kepolisian menggerebek tempat mereka berjudi.
Dalam penggerebekan itu, polisi hanya berhasil menangkap satu orang saja.
Sementara yang lainnya berhasil melarikan diri.
Puluhan penjudi dadu langsung kabur melarikan diri.
Saat Satuan Reserse Polres Lumajang menggerebek tempat mereka berjudi.
Di sebuah pos kamling pinggir jalan Kelurahan Rogotrunan, Lumajang.
Meskipun sebagian besar penjudi berhasil kabur.
Tetapi polisi juga berhasil menangkap salah satu penjudi.
Polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa alat judi.
Kemudian uang, sepeda motor dan beberapa sandal yang ditinggal kabur.
Dalam penggerebekan ini, polisi sempat mendapatkan perlawanan dari warga yang berada di lokasi ini.
Saat warga itu tidak mau, sepeda motornya dibawa petugas ke kantor polisi.
Dia berdalih hanya sekedar bertamu di salah satu rumah warga.
Namun setelah mendapatkan penjelasan, warga itu akhirnya mau juga menyerahkan motornya pada petugas.
Penggerebekan ini dilakukan setelah aparat kepolisian mendapatkan informasi dari warga.
Akan adanya aktivitas judi yang selama ini meresahkan.
Tadi kami mendapat informasi dari masyarakat tentang adanya judi di belakang.
Plaza Lumajang, dan kami amankan BB sekitar 4 kotak cap jiki dan dadu.
Selanjutnya, satu penjudi yang tertangkap dan semua barang bukti dibawa ke Mapolres Lumajang.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.